Ya, sementara itu pemirsa, Presiden Republik Indonesia ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono tengah bersedih setelah sejumlah baliho dan juga bendera milik Partai Demokrat yang dipasang untuk menyambut kedatangan SBY di Pekanbaru dirusak sekelompok orang tidak dikenal.
Polisi pun langsung mengamankan pemuda bernama Herit Suwanto, terduga pelaku perusakan baliho selama datang SBY, spanduk hingga bendera Partai Demokrat di Pekanbaru Riau.
Tertentu atau saudara-saudara kami masyarakat Lio sudah berubah. Saya sangat hormat kepada saudara kami masyarakat Lio, sangat sayang, taat beragama.
Jadi seperti ini, apa saudara kami berubah atau ulah mereka-mereka.
Dengan niat yang
Itulah bentuk kesedihan dan curahan hati Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono saat mengetahui ribuan baliho dan bendera Partai Demokrat yang dipasang untuk penyambutan rombongan SBY dirusak oleh sekelompok orang tidak dikenal di Pekanbaru Riau.
SBY pun terlihat datang untuk melihat langsung sejumlah bendera dan baliho yang dirusak tersebut Sabtu pagi.
Aksi perusakan ini pun telah dilaporkan ke Polresta Pekanbaru.
SBY yang tiba Jumat kemarin rencananya akan melakukan agenda politik selama 3 hari di Pekanbaru.
Polisi mengamankan pemuda bernama Herik Suwanto, terduga pelaku perusakan baliho Selamat Datang SBY, spanduk, hingga bendera Partai Demokrat di Pekanbaru Riau.
Dilansir detik.com, Herit hingga kini masih diperiksa intensif.
Polisi masih mendalami motif terduga pelaku merusak atribut Partai Demokrat.
Heri Swanto diamankan di Jalan Sudirman sekitar pukul 1.45 waktu Indonesia Barat.
Polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti berupa tiang bambu dan kayu, potongan sobekan baliho, dan
Pisau cutter. Setelah pelaku perobekan bendera Demokrat ditangkap, kini Partai Demokrat dan PDIP terlibat dalam aksi saling tuduh.
Wasekjen Demokrat Andi Arief dalam cuitannya di Twitter mengatakan pelaku memiliki kedekatan dengan Ketua DPC PDIP Pekanbaru.
Menanggapi tuduhan yang dilayangkan oleh Andi Arief, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto memastikan bahwa kadernya tak mungkin melakukan hal seperti itu.
Selain itu menurutnya, Riau bukanlah basis dari
PDIP. Ia juga mengutuk keras aksi pelaku perusakan bendera berwarna biru tersebut.
Sekjen PDIP ini yakin ada pihak-pihak tertentu yang iri melihat elektabilitas PDIP yang terus naik.
Kenapa Andi Arief tanpa melakukan upaya kajian yang seksama tiba-tiba melontarkan tuduhan?
Maka kami juga langsung menyampaikan ketika kantor partai diserang pun kami lebih memilih jalur hukum.
Pak Djarot kemarin sudah mengatakan mengutuk hal tersebut.
Sebagai sikap resmi dari partai, karena itu mengganggu keharmonian demokrasi kita.
Sementara Presiden sekaligus calon Presiden nomor urut 01 Joko Widodo menanggapi kasus ini.
Menurutnya, memasuki masa kampanye tidak boleh ada pihak-pihak yang memanaskan suasana dengan cara yang tidak beradab.
Himbauan ini disampaikan oleh Jokowi kepada seluruh partai politik dan calon legislatif yang akan berkontestasi di pemilu.
2019. Kita siapa pun, baik.
Itu caleg, baik itu parpol, baik itu dalam kontestasi pilpres, marilah kita jaga.
Sementara dilansir dari laman detik.com, SBY menegaskan tidak pernah menuduh PDI Perjuangan di balik pengerusakan baliho yang terjadi di Pekanbaru Riau.
SBY sendiri menyatakan bahwa pihak Demokrat telah memiliki bukti kuat terkait perusakan atribut partainya dan berharap bukti yang ia miliki dapat digunakan polisi untuk mengungkap kasus tersebut.